Seorang anggota kepolisian memberi uang ganti rugi ratusan ribu rupiah kepada pedagang.
Agar mau menutup lapak dagangannya.
Lantaran berjualan melewati pukul 8 malam pada masa PPKM darurat.
Sejumlah pedagang yang ketakutan dirazia akhirnya menutup lapak dagangan mereka.
Pasangan suami istri pedagang pecel ayam di Jalan Gunung Sahari.
Sawah Besar, Jakarta Pusat ini misalnya.
Saat meminta menutup lapak dagangannya pada Sabtu malam,
Kepala Polsek Sawah Besar memberi uang ganti rugi Rp500.000 dan paket bahan pokok.
Sementara itu, pedagang gorengan pun mendapat sejumlah uang.
Selama masa PPKM darurat, penghasilan pedagang jauh berkurang.
Karena adanya pembatasan jam berjualan dan sepinya pembeli.
Saya tadi saya takut diangkutin. Tapi Ibu emang udah lama dagang di sini, Bu? Udah. Udah. Udah berapa lama, Bu?
Di saat pandemi seperti ini Bu, gimana Bu pendapatannya Bu?
Dapetnya begitulah.
Kadang kesepi, kadang-kadang ada begitu, yang ada ramean, ada sepian gitu.
Lihat kita tadi dipikir kita mau membubarkan terus mau ngangkat-ngangkat barangnya.
Namun kita tahu situasi yang sulit yang dihadapi oleh beberapa.
Pedagang ya dalam situasi seperti ini.
Makanya tadi kita memberikan solusi.
Selain pedagang kaki lima dan warung tenda.
Razia PPKM dengan pembagian bahan pokok juga menyasar pengemudi ojek online dan pemulung.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.